Sejumlah tempat sudah mulai beroperasi kembali.
Di antaranya ada bioskop dan juga rumah makan.
Lalu bagaimana caranya agar tetap aman?
Saat nonton dan makan di luar.
Selama pandemi COVID-19.
Kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet.
Dalam segmen Tanya Pakar berikut ini.
Kita akan tanyakan langsung.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Dengan Bapak Pandu Riono.
Ahli epidemiologi dan statistik dari
Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Selamat sore Pak Pandu.
Selamat sore Mbak Mevri.
Terima kasih, Bapak.
Ini sejumlah warganet sudah kepo sekali.
Ingin tanya tentang apakah aman tidak ya.
Seberapa aman ya?
Dan harus ngapain agar bisa terus aman?
Saat beraktivitas di luar rumah.
Kami sudah merangkum beberapa pertanyaannya.
Saya akan bacakan ya, Pak Pandu.
Ini dia pertanyaan yang pertama.
Dari warganet yang kepo COVID-19.
Yang pertama ini ada dari Twitter.
Yang sudah diajukan pertanyaannya.
Dari @alfiarahma.
Halo, mau tanya.
Tips menonton aman di masa pandemi ini bagaimana ya?
Selain menjaga jarak, apakah ada tips lainnya?
Karena bioskop kan ruangannya tertutup dan ber-AC.
Takutnya ada OTG yang membawa virus.
Kalau takut jangan nonton.
Tapi kalau kita ingin nonton ya jangan takut.
Jadi sebenarnya nonton tuh sekarang relatif lebih aman ya.
Dalam pengertian bioskop sudah paham.
Untuk menerapkan protokol kesehatan.
Jadi di bioskop itu sudah dipastikan.
Akan ada jarak.
Dan penonton juga harus pesan tiket.
Tidak langsung membeli antrian di bioskop.
Kemudian juga harus menggunakan masker.
Dan dibekali juga harus menggunakan hand sanitizer.
Ini penting sekali karena.
Masuk ruangan memang lebih berisiko dibandingkan di luar ruangan.
Tapi pengusaha bioskop sudah mengikuti peraturan.
Supaya juga menjaga sirkulasi udara di dalam bioskop.
Mereka harus pendinginnya betul-betul sudah dibersihkan.
Harus dipasang filter.
Dan yang sebenarnya adalah.
Kalau mau menonton.
Jangan makan di dalam gedung bioskop.
Jadi sebelum menonton makan dulu di rumah yang kenyang gitu ya.
Baru kita nonton dan jangan bicara di dalam gedung bioskop.
Mudah-mudahan filmnya menyenangkan.
Sehingga kita juga bisa pulang dengan menyenangkan.
Kalau masih dalam bioskop takutan.
Ya mungkin karena filmnya film yang film suspense atau film yang seru ya.
Tapi kan itu menyenangkan kalau kita sudah akhirnya tahu.
Di akhir bioskop ternyata apa akhirnya gitu.
Baik, itu tadi ya, berarti tidak boleh melepas masker sama sekali.
Ketika sudah berada di dalam ruangan bioskop ya Pak ya.
Kita ke pertanyaan selanjutnya, ini dia ada pertanyaan kedua.
Dari Instagram, Pak, saya akan bacakan.
Dari @horchux56.
Dia bertanya nih Pak.
Pak, bagaimana jika menggunakan wastafel atau toilet secara bergantian di tempat umum?
Seperti di rumah makan atau di bioskop. Kan takutnya nih Pak,
Masih ada virus yang menempel di sana ketika ada orang yang mungkin habis menggunakannya.
Iya, kalau wastafel kan airnya mengalir ya.
Ini jangan takut.
Kalau selama air mengalir dan orang selalu menggunakan sabun,
Sabunnya cukup baik.
Di sana tersedia gitu ya.
Sabun cair itu jauh lebih aman dibandingkan sabun yang sifatnya sabun batang atau yang disediakan.
Jadi jangan khawatir menggunakan wastafel.
Makanya lebih baik malah untuk membersihkan tangan itu menggunakan air yang mengalir dan menggunakan sabun.
Dibandingkan dengan hand sanitizer.
Karena hand sanitizer kan juga butuh jumlah yang banyak supaya bisa membersihkan semua bagian permukaan tangan kita.
Jadi jangan khawatir selama airnya selalu mengalir.
Baik, dan sejumlah tempat juga biasanya melakukan penyemprotan disinfektan ya Pak ya, untuk memastikan bahwa
Itu salah satu protokol yang harus dilakukan di tempat-tempat umum.
Baik, terima kasih banyak Pak Pandu. Mohon maaf tadi sempat ada gangguan teknis ya.
Tapi yang pasti tadi sudah dijelaskan oleh Pak Pandu.
Jadi kalau misalnya Anda masih takut, masih ragu-ragu untuk menonton, mungkin bisa di rumah saja sambil menyaksikan CNN Indonesia.
Tapi kalau memang harus pergi, harus melakukan aktivitas, pastikan terus melakukan protokol 3M, memakai masker,

Kami di @cnnindonesia TV dengan menambahkan tagarnya warganet kepo COVID-19.